Udah banyak kan di TV? Iya, pertama kali aku dengar kabar itu, asli aku terharu banget dan aku shock banget tuh, kayak miracle banget ya, Sa. Akhirnya Mas Al diketemukan dan aku yakin banget pasti sekarang Mbak Andin lagi seneng.
Kayaknya enggak deh.
Soalnya tadi pas saya ke sana.
Mbak Andin malah taunya dari saya.
Sedangkan untuk minum obat.
Bu Andin butuh makan.
Jadi untuk sementara biarkan diinfus dulu.
Sambil kamu istirahat ya.
Nanti kalau infusnya sudah habis.
Kita akan lihat kondisinya lagi.
Kebetulan rumah saya dekat di sini.
Jadi segera kabarin saya.
Kalau infusnya sudah mau habis.
Atau nanti saya bisa kirim suster.
Terima kasih ya, Dok.
Untung dokter cepat datang ke sini.
Tadi saya baru berganti sip dari rumah sakit.
Kebetulan menuju pulang.
Saya berteman dekat sama Dokter Michelle.
Saya nggak nganterin dokter keluar.
Saya mau nemenin anak saya dulu.
Biar nanti Kiki aja yang nganterin dokter ke depan.
Nggak usah, nggak apa-apa.
Biar temenin saja Bu Andin.
Agar dia merasa nyaman.
Saya permisi ya.
Ya, silakan dok.
Kamu kenapa, sayang?
Mikirin apa?
Mas Al tuh mau meluk aku.
Dan ketika aku mau balas pelukannya.
Tapi mimpi itu beneran nyata mbak aku.
Ya. Itu mungkin karena aku takut.
Aku takut kalau ini gak nyata, Pak.
Mas Al sudah pulang.
Ibu Rosa juga sama seperti kamu.
Punya kerinduan yang sama dengan Al.
Bahkan tadi Bu Rosa.
Waktu melihat Al.
Sampai sujud syukur.
Sal kok belum ada kabarnya ya?
Aku jadi penasaran.
Sepupunya tuh beneran selamat atau enggak sih?
Apa jangan-jangan cuma hoax ya?
Mending aku chat.
Lebih baik aku telepon aja.
Biar infonya lebih jelas.
Aku masih di rumah sakit ya.
Sepupu aku Aldebaran.
Sepupu aku masih hidup, Sienna.
Dalam kecelakaan pesawat itu.
Masih ada yang bisa selamat.
Udah 2 tahun yang lalu.
Sal akan makin sibuk.
Dengan keluarganya di Pondok Pelita.
Aku jadi penasaran.
Sama sikapnya Tante Rosa.
Yang aneh banget.
Waktu aku nyinggung.
Sal juga pernah cerita.
Mamanya itu dulu dirawat.
Di rumah sakit Kurnia.
Sebenarnya ada apa sih?
Kenapa sikap Tante Rosa itu aneh banget?
Mumpung Sal sibuk.
Lebih baik aku selidikin.
Jadi nanti waktu Sal selesai ngurusin sepupunya,
Aku juga udah selesai.
Dan aku bisa langsung kasih tahu ke dia. Sah.
ketika saya kesana mbak andien malah tahunya dari saya
Malah taunya dari saya. Hah? Dari kamu?
Kok aneh? Mbak Andin masih sakit ya, Sa?
Iya, dia masih sakit. Tadi saya ke sana mukanya masih agak pucat gitu sih.
Ya Allah, Mbak Andin, kesian banget.
Dia pasti sedih banget ya udah.
Selesai aku dari sini, aku langsung ke sana.
Ya, aku harus langsung ke rumah Mbak Andin.
Mbak Andin tuh hobi banget ya ngumpulin orang biar kasian sama dia.
Sengaja banget sih cari perhatian.
Kalau gue sih udah gak mempan ya sama akal-akalan dia.
Soal proposal untuk perusahaan Nino gimana?
Kamu udah mikirin itu kan?
Elsa, aku tuh sebenarnya masih mencari cara.
Agar kamu tuh gak terobsesi dengan perusahaannya Nino.
Tapi gimana cara aku nyampein ke kamu?
Karena aku gak mau kamu tersinggung, Sah.
Mbak, saya mau nyari data pasien dari beberapa tahun yang lalu.
Untuk keperluan apa ya, Mbak?
Jadi saya nemuin buku catatan harian dari seseorang yang namanya Malika Nursyanti.
Dan beliau itu dulu pasien di sini.
Nah, sekarang beliau sudah meninggal, jadi saya mau cari tahu soal penyakitnya yang dulu.
Kalau boleh tahu hubungan kekerabatan Mbak dengan almarhum apa ya?
Saya calon menantunya.
Mbak pasti heran ya kenapa saya mau cari tahu soal ini.
Ini tuh karena calon suami saya yang minta.
Jadi calon suami saya ini anak dari Ibu Malika Nursyanti.
Dia mau tahu soal detail kenapa ibunya bisa sampai meninggal.
Sebentar ya Mbak, saya tanya dengan manajer saya dulu.
Permisi, Mbak. Saya manajer dari Rumah Sakit Kurnia.
Saya sudah dengar semua dari staf saya.
Untuk kedatangan dan maksud Anda ke sini.
Kami tidak bisa memberikan semua informasi soal penyakit klien yang ada di sini, Mbak.
Kecuali ada permintaan dari keluarga yang bertanggung jawab.
Tapi saya ini calon menantunya kok, Pak.
Dan ini atas permintaan dari.

Apakah ada surat kuasa dari calon suami Anda untuk keperluan ini?
Aku kan ke sini diem diem tanpa sepengetahuan Sal.
Pak, permisi sebentar, Pak.
Gimana Pak? Apakah kami sudah bisa menemui anak saya Aldebaran?
Kami sebenarnya memang mau menginformasikan seperti itu.
Tapi ibu lebih dulu menanyakannya.
Saya tahu bagaimana perasaan Ibu dengan yang lainnya.
Namun sayangnya penyintas untuk saat ini belum boleh dikunjungi, Bu.
Karena harus dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Tapi sejauh ini kondisi Aldebaran gimana, Pak?
Setelah diperiksa, kondisi beliau sekarang jauh lebih baik.
Pak Aldebaran mengkhawatirkan teman-temannya.
Itu terbukti karena beliau selalu meminta update terkait dengan teman-temannya tersebut.
Sampai saat ini hanya itulah informasi yang bisa kami berikan.
Kami permisi dulu.
terima kasih pak
Makasih.
Tante yang sabar ya.
Yang penting sekarang kan kita udah di tempat yang sama-sama Aldebaran.
Paling bentar lagi kita udah bisa ketemu.
Iya, tapi ya kan kamu tahu, Sal.
Tante tuh pengen berada di samping Al.
Tante ingin mendampingi dia di saat saat seperti ini.
Karena kan kamu tahu sendiri, it's almost 2 years.
Dia pasti mengalami dan juga menjalani hidup yang.